Jenazah Dodi Junaidi, pegawai Kejaksaan Agung yang turut menjadi korban jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Diserahkan ke pihak keluarga pada Senin pagi.
Usai disolatkan di Masjid Baitul Adil, Gedung Kejaksaan,
Jenazah kemudian langsung dimakamkan di Taman Pemakaman Umum Rempoa, Jakarta Selatan.
Usai teridentifikasi oleh Rumah Sakit Polri,
Jenazah Jaksa Dodi Junaidi hari ini diserahkan oleh pihak kejaksaan kepada keluarga.
Keluarga Dodi Junaidi tiba di Masjid Kejaksaan Agung pada pukul 7.30 pagi.
Selain istri dan ketiga anaknya, ayah dan ibu almarhum juga turut hadir.
Jenazah Dodi sempat disemayamkan satu malam di Kejaksaan Agung.
Setelah Rumah Sakit Polri memastikan identitasnya.
Sekitar pukul 8 pagi jenazah disolatkan pihak keluarga bersama sejumlah pegawai kejaksaan.
Jaksa Agung Muda Pidana Khusus Adi Toegarisma memimpin upacara kedinasan penyerahan jenazah ke pihak keluarga.
Jenazah kemudian dibawa ke Taman Pemakaman.
Pemakaman umum di Jalan Seroja Rempoa untuk dimakamkan.
Isak tangis keluarga dan kerabat mengiringi prosesi pemakaman.